Sementara itu, Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad tak mempermasalahkan keputusan Presiden Joko Widodo menunjuk Menko Marves Luhut Panjaitan.
Dalam mengurus polemik minyak goreng di pasaran.
Menurut pimpinan DPR, keputusan tersebut adalah hak prerogatif Presiden.
Sehingga pimpinan Senayan lebih memilih komisi terkait di DPR untuk melakukan fungsi pengawasan terhadap solusi yang akan diberikan oleh Luhut Panjaitan.
Yang pertama, persoalan minyak goreng ini memang harus cepat dituntaskan dan tidak boleh berlarut-larut.
Yang kedua, penanggung jawab ini kan presiden dapat menugaskan siapa saja sebenarnya.
Dan ini adalah kewenangan dari presiden.
Nah, sehingga siapa pun yang ditugaskan oleh Presiden, saya pikir harus bisa menuntaskan masalah minyak goreng.
Terlepas itu siapa pun, apabila Presiden sudah menugaskan, ya silakan aja.
Kita menunggu aja hasilnya dan kita minta komisi terkait dalam hal ini untuk melakukan monitoring terhadap penyelesaian masalah minyak goreng.